Tidak banyak ibu tunggal yang mampu bertahan dan bahkan bisa hidup mandiri.
Usai berpisah dari suami dalam membesarkan anak-anaknya.
Kisah ibu tunggal dua anak yang sukses menjadi pengusaha ini.
Viral setelah diunggah oleh Cici Francisca lewat akun TikTok.
Dalam unggahannya, ia memperlihatkan kedua anaknya dan momennya mulai berwirausaha.
Kalau motivasi terbesar saya itu karena ingin menghidupi anak saya.
Seperti anak-anak kebanyakan, jangan sampai mereka beda dari anak yang lain.
Dan cuma pengen masa depan mereka itu.
Sama seperti masa depan anak-anak yang lain.
Dan pengen membuktikan sama mantan juga yang nggak pernah ngasih nafkah.
Bahwa tanpa nafkah dari beliau, anak-anakku bisa seperti anak-anak lain.
Cici selalu mengawali harinya dengan berbelanja ke pasar induk.
Jakabaring untuk keperluan kedainya.
Aneka macam sayur yang dipesannya dari sejumlah penjual dikumpulkan di salah satu lapak.
Di pasar sayur, dia berpindah ke pasar retail membeli seafood seperti udang dan cumi.
Hiruk pikuk pasar sudah menjadi bagian dari hidupnya.
Pucuk dicinta, ulam pun tiba.
Dari kegigihannya, kini Ami Ucok sudah mempunyai dua cabang kuliner di Kecamatan Plaju dan Seberang Ulu 1 Palembang.
Kedai yang memiliki menu andalan steak ayam ini selalu ramai saat jam makan tiba.
Selain itu, pesanan dari berbagai aplikasi terus berdatangan.
Di kedai miliknya, Cici memastikan menu makanan sudah sesuai seperti yang diajarkan pada para pegawainya.
Ia selalu memberi pengarahan dan semangat pada para pegawainya.
Karena dia kan wanita single parent, tapi dia bisa menghidupi dua orang anak.
Kalau mau dibilangin pengalaman, Kak, lebih banyak pengalaman sedih, susah yang udah dibagi Mbak Cici kepada kami.
Orangnya rajin beribadah, baik banget.
Orang yang selalu membantu.
Mbak Cici selalu menganggap kami keluarga, bukan bawahan.

Mbak Cici makan, selalu kami makan.
Kami selalu bersama, Kak.
Lebih sering ke sharing. Udah kayak adik sama kakak lah.
Selain steak ayam, beragam menu makanan dan minuman dapat dipesan karena harganya yang ramah di kantong.
Pengunjung pun betah makan di kedainya.
Berkat ketekunan dan konsisten dalam menjalankan usaha.
Ia pun bisa membeli rumah baru dan tidak khawatir lagi dengan biaya.
Sekolah anaknya. Dari dua cabang kedainya, Cici kini memiliki 33 karyawan. Untuk perempuan single mom yang di luar sana yang saat ini sedang berjuang mencari nafkah untuk anak-anaknya, jangan sampai sesulit apa pun masa kalian sekarang.
Jangan sampai ke jalan yang nggak benar atau jalan pintas. Karena pertolongan Allah kalau kita mau.

Dengan sang suami. Cici mulai memikirkan kehidupannya bersama kedua anaknya.
Ia sempat terpuruk dan bahkan hendak mengakhiri hidupnya. Tetapi demi anaknya, ia kemudian berjualan baju.
Di pasar, ikut berjualan sayur.
Orang tuanya hingga.
Akhirnya merintis usaha kuliner. Dari usaha rumahan, ia kemudian nekat menyewa.
Ruko untuk membuka kedai yang ternyata berhasil laris manis. Cici pun berpesan untuk
Ibu-ibu tunggal yang berjuang demi anak-anaknya, terus bekerja keras dan jangan mengambil.
Jalan pintas. Danu Purwanto, Benia Priyadi, Palembang, Sumatera Selatan.